Jelang perayaan Natal dan Tahun Baru, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama tim pengendalian inflasi daerah Provinsi DKI Jakarta.
Meninjau ketersediaan pangan di gudang PT Food Station Cipinang Jaya, Cipinang, Jakarta Timur pada Jumat pagi.
Hal ini untuk memastikan pasokan pangan khususnya beras aman selama Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Tim Pengendalian Inflasi Daerah Provinsi DKI Jakarta menjamin pasokan stok komoditas terkendali.
Hal ini diungkapkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan usai kunjungan bersama TPID ke PT Food Station Cipinang Jaya, Jumat pagi.
PT Food Station Cipinang Jaya merupakan salah satu badan usaha milik Pemprov DKI yang bergerak di bidang pangan.
Anies menyebut PT Food Station Cipinang Jaya telah memperhitungkan dan mempersiapkan pasokan sesuai dengan kondisi jelang Natal dan Tahun Baru.
Sehingga ia optimistis stok serta pasokan pangan untuk wilayah Jakarta aman.
Alhamdulillah stok aman untuk akhir tahun ini, sehingga masyarakat tidak perlu merasa khawatir atas fluktuasi harga karena pasokan tersedia dengan cukup.
5%. Dan alhamdulillah stok komoditas strategis seperti beras, gula, daging sapi, daging ayam, telur ayam, minyak goreng, bawang merah, cabai merah, bawang putih.
Semuanya dalam kondisi stoknya aman.
Di Jakarta sendiri kurang lebih satu bulan sekitar 80.

Kemudian Pasar Induk Cipinang itu bisa mengcover sekitar

Di luar dari stok itu, Food Station sendiri sebagai BUMD Pangan sudah menyiapkan stok kurang lebih sampai dengan 100 miliar di sini.
Jadi rata-rata harga beras itu 10.000. Jadi sekitar.
Gubernur Anies menambahkan, pemantauan juga akan dilakukan pada pasokan bahan pangan strategis seperti telur, daging ayam, daging sapi, dan bumbu dapur di berbagai pasar di Jakarta.
f rizal jakarta
Rizal, Jakarta.